Bovendigul dalam sejarah nasional dikenal sebagai tempat pembuangan Sutan Syahrir dan Hatta.
Namun film ini bukan soal mereka, tapi mengangkat kisah nyata pengabdian seorang dokter yang bertugas di pedalaman Bovendigul, Papua.
Yang menarik, film ini dibuat oleh Rumah Produksi Papua.
Mulai dari penyanyi Edo Kondologit hingga Maria Francisca, finalis Putri Indonesia 2000. Berapa hari ni Astira batarea-batarea macam akang yang kena warung.
Jangan, itu su dong pu tradisi. Hei, ko siapa?
Untuk pengalaman pribadi memang sangat luar biasa, bisa satu frame dengan Christine Hakim, dengan Joshua Matulessy, dengan Edo Kondologit.
Itu memang sangat luar biasa, pengalaman yang sebelumnya saya belum pernah dapatkan.
Film ini sekaligus menjadi kebangkitan perfilman di Indonesia Timur.
Inilah yang membuat aktris kawakan Christine Hakim tertarik untuk terlibat dan mendukung penuh film tersebut.
Mereka tanpa latar belakang ilmu membuat film gitu ya.
Tapi kemudian hanya dalam waktu yang singkat, mereka udah langsung learning by doing dan hasilnya tidak jelek.
Tetapi mereka juga keinginan mereka untuk belajar dan juga terbuka.
Kemudian mereka punya spontanitas dan kreativitas yang tinggi, gitu kan.
Jadi sebetulnya hanya tinggal digerakkan sedikit saja sudah jadi.
Film ini bisa Anda saksikan di bioskop mulai 9 Februari.
Gria Putri, Jakarta.